Pertamina Power Indonesia mengusung dua pilar utama dalam mendukung komitmen Indonesia untuk mencapai target net zero emission pada 2060 mendatang.
Dua pilar utama itu yaitu dekarbonisasi bisnis inti dan pembangunan bisnis hijau. Dalam beberapa tahun terakhir, Pertamina Power Indonesia telah mengembangkan dan menguji pendekatan untuk transisi yang adil dari pembangkit listrik tenaga batu.
Bara ke energi terbarukan. Di antaranya lewat investasi besar dalam pembangkit tenaga surya.
Penataan keuangan bagi pabrik tua yang kurang efisien, dan potensi aliran modal melalui penyeimbangan karbon berbasis alam. Ditemui dalam
Penyelenggaraan Bloomberg Net Zero Summit di Bali, CEO Pertamina Power Indonesia Danif Danusa.
Putro menjelaskan, Pertamina berkomitmen mendukung komitmen pemerintah Indonesia.
untuk mendukung transisi energi di indonesia pertamina juga melakukan optimalisasi potensi dan peningkatan kapasitas terpasang energi baru terbarukan
di mana pertamina telah mempelopori penmanfaatan energi baru terbarukan ibt di indonesia dengan produksi green dan blue hydrogen sebanyak tiga juta ton per tahun pada dua ribu enam puluh
sekaligus total kapasitas terpasang ibt sebanyak enam puluh gw pada dua ribu enam puluh

pada 2060. Pertamina juga akan melakukan komersialisasi hidrogen hijau dan biru. Selain itu,
Pertamina mengambil peran strategis dalam ekosistem terintegrasi baterai dan penyimpanan energi bagi kendaraan listrik dengan perusahaan milik negara.